Nah, sementara itu pemerintah Kabupaten Bandung meluncurkan sekaligus menguji coba sebuah aplikasi bernama Tron.
Yang diperuntukkan penumpang dan supir angkutan kota berbasis daring.
Aplikasi Tron ini diharapkan bisa mengembalikan jumlah penumpang angkot yang mulai beralih ke ojek dan taksi daring pada beberapa tahun terakhir.
Menjamurnya transportasi berbasis daring merambah hampir ke seluruh wilayah urban di Indonesia, salah satunya Kabupaten Bandung.
Sejak hampir 3 tahun terakhir, ojek dan taksi daring sudah berlalu lalang di jalanan Kabupaten Bandung.
Akibatnya, banyak penumpang yang sebelumnya menggunakan angkutan kota kini beralih ke angkutan berbasis daring.
Untuk mengembalikan minat warga menggunakan angkutan kota, pemerintah Kabupaten Bandung melalui Dinas Perhubungan bekerja sama dengan salah satu perusahaan yang bergelut di bidang multimedia.
Meluncurkan dan menguji coba sebuah aplikasi bernama Tron yang diperuntukkan penumpang dan supir angkot dengan berbasis daring atau online.
Uji coba aplikasi Tron ini baru dilakukan pada satu trayek saja, yakni Banjaran Soreang.
Supir angkutan kota mendukung penggunaan aplikasi ini.
Kalau saya sih dari 2000.
Kalau tidak merugikan ya untuk pengusaha, menguntungkan untuk supir lah, ya tidak merugikan ya, ya setuju-setuju aja.
Kan ini dalam masa percobaan.
Belum dicoba berarti ya, Kang?
Muatan yang dulu-dulu pindah ke yang lain gitu ya, seperti yang sebelah.
Balik lagi.
Sementara itu menurut Sekretaris Daerah Pemerintah Kabupaten Bandung, Teddy Kusdiana,
Peluncuran aplikasi Tron ini diharapkan bisa mengembalikan jumlah penumpang angkot seperti dulu lagi.
Ini mudah-mudahan bisa tidak tersisih oleh angkutan-angkutan yang serba online.
Ini sifatnya uji coba, mudah-mudahan banyak penyempurnaan.
Aplikasi Tron ini bisa diunduh secara gratis di Google Play Store.
Dan jika berjalan dengan lancar pada tahap uji coba,
Diharapkan aplikasi Tron ini bisa juga dilakukan pada 15 trayek lainnya di Kabupaten Bandung.
Dan bahkan ratusan trayek angkutan kota di seluruh Indonesia.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.